Ya, hampir sepekan pasca hilangnya 6 orang anak perempuan di Tasikmalaya,
Orang di antaranya sudah ditemukan, sementara satu orang anak masih hilang.
Diduga dibawa oleh kelompok anak punk.
Salah satu korban tampak masih trauma fisik dan psikis.
Pasca dibawa kabur pria yang disinyalir kekasihnya.
Kebahagiaan dirasakan Endin, warga Sukapada, Pagar Ageng, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Siti Maisaroh, anak yang sempat hilang 10 hari, akhirnya kembali Sabtu pagi.
Berbeda dengan empat orang anak yang ditemukan lebih awal, Siti Maisaroh mengaku tidak diculik anak punk.
Perempuan 17 tahun ini pergi dari rumah dengan lelaki yang dikenalnya melalui jejaring sosial Facebook.
Korban dibawa keliling tiga kota di Jawa Barat, mulai Garut, Bandung hingga Kuningan.
Ya, perasaan Bapak mungkin sekarang sangat bahagia.
Terus udah bisa kumpul lagi sama keluarga, saya mengucapkan terima kasih.
Terus yang selanjutnya sangat bahagia itu, Pak. Sangat bahagia, Pak.
Selanjutnya mungkin mau dibina sebaik-baiknya atau sebisa mungkin ya. Sareng.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia Kabupaten Tasikmalaya langsung melakukan pendampingan terhadap korban.
Remaja putri ini tampak masih mengalami trauma fisik dan psikis.
Usai dibawa kabur pria yang disinyalir kekasihnya.
Latar belakang korban nekat kabur dari rumah.
Akibat keluarga yang tidak harmonis.
Pasca ibunya bekerja jadi TKW di Timur Tengah.
Hubungan korban dengan ayahnya kurang harmonis.
Akibat komunikasi antar keluarga terputus membuat anak ingin mencari kebebasan di luar rumah. Bari ceuk polisina naon PPL. Heeh.
Hampir sepekan pasca hilangnya 6 orang anak perempuan warga Pager Ageng, Ulah kecil.
Lima orang di antaranya sudah ditemukan.
Sementara satu orang anak masih hilang, diduga masih dibawa kelompok anak punk.

yang lain lebih tua
setelah akibatnya kita nerd kekasihannya
dari orang muda ayah mengambil keluarganya
jayu saya telah selesai mengambil anak kekasihnya
sayamakan diri senior ya dashmyn
kemudian rupiahnya baik karir nano sudah mati semisal